Sejumlah balon udara jatuh di pekarangan rumah warga di Kabupaten Gunung Kidul, Yogyakarta, Saudara.
Salah satu balon udara bahkan sempat tersangkut kabel listrik hingga mengakibatkan korsleting.
Dolanan ki sing ora membahayakan iki lho. Balon udara temangsang ning kabel listrik prapatan Tanggulangin iki nyam. Video amatir milik warga yang merekam sejumlah balon udara liar. Jarane sapa neblok ning kene?
Yang jatuh di sejumlah titik di Gunung Kidul, Yogyakarta. Wih, gede balon udarane,
Salah satu balon bahkan sempat tersangkut di kabel listrik hingga sempat mengakibatkan korsleting.
Warga menyayangkan masih ada orang yang bermain balon udara secara liar.
Tak hanya berbahaya bagi warga, balon udara juga berbahaya untuk penerbangan.
Tidak hanya di Gunung Kidul, Yogyakarta, Saudara, warga Kelurahan Barenglor, Klaten, Jawa Tengah.
Juga dikejutkan dengan adanya balon udara yang jatuh di pemukiman warga.
Awalnya balon udara raksasa itu terbang di atas pemukiman warga di sekitar Barenglor.
Tak lama kemudian, balon tersangkut di atas rumah warga dalam kondisi sudah sobek.
Balon kemudian ditarik turun dan dilaporkan ke Polsek Klaten Utara.